Morning, Ketua DPR RI Fahri Hamzah kembali menyentil KPK melalui pernyataannya.
Ia mengkritik OTT dan kegiatan sadap menyadap yang sering dilakukan KPK.
OTT itu operasi tangkap tangan.
Nah, pernyataan Fahri ini keluar setelah KPK semakin gencar melakukan operasi tangkap tangan kepada koruptor akhir-akhir ini.
Jadi KPK itu cocoknya pindah ke Korea Utara aja.
Suruh jadi apa namanya aparatnya Kim Jong Un itu cocok.
Jadi saya menganggap bahwa KPK itu sudah mengalami kematian fungsi dan eksistensi.
Ya, kayak sekarang dia ngejar-ngejar bupati itu yang lagi pilkada.
Itu berburu di kebun binatang.
Nggak ada gunanya, nggak ada manfaatnya.
Dia akan membuat drama-drama tentang seolah-olah ini efek jera.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah kembali mengomentari KPK.
Kali ini, Fahri mengeritik aksi KPK yang kian gencar melakukan operasi tangkap tangan.
Menurut Fahri, OTT yang dilakukan tidak akan membuat pelaku tindak pidana korupsi jera.
Menurutnya, metode yang dilakukan KPK dengan menyadap orang tidak cocok dalam iklim demokrasi di Indonesia.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Fahri menyarankan agar Presiden Joko Widodo tidak segan untuk menutup KPK.
Fahri bahkan menganggap KPK sedang membuat sebuah drama.
Karena menurut dia,
Korupsi sebenarnya tidak banyak terjadi di Indonesia. Kita banyak korupsi, Menteri Keuangannya nggak akan menjadi Menteri Keuangan terbaik.
Ini karena artinya korupsi nggak ada.
Nggak ada korupsi sebenarnya.
Buktinya Menteri Keuangannya Menteri Keuangan terbaik.
KPK pun menanggapi komentar Fahri.
Menurut KPK, Fahri bermaksud baik dengan memberikan komentar seperti itu.
Menurut Ketua KPK Saut Situmorang, Fahri berbicara itu dijamin oleh undang-undang.
KPK memang kian gencar melakukan operasi tangkap tangan.
Beberapa waktu lalu, KPK melakukan OTT terhadap Bupati Subang Imas Aryumningsih.
Ia ditangkap ketika tengah menerima sejumlah uang suap senilai 1,2 miliar rupiah.
Terkait pengurusan perizinan di Pemkab Subang.
Rabu dini hari tadi, KPK juga melakukan OTT terhadap 14 orang di wilayah Lampung Tengah dan Jakarta.
Orang yang diamankan terdiri dari unsur DPRD, pejabat dan pegawai di pemerintah daerah Kabupaten Lampung Tengah.
Dan juga dari pihak swasta.